Bagi suami istri yang belum mendapatkan keturunan, program bayi tabung menjadi alternatif pilihan, terlebih jika usia perkawinan sudah cukup lama.
Program bayi tabung atau disebut dengan in vitro fertilization merupakan program kehamilan dengan metode pembuahan sel telur oleh sperma di luar tubuh melalui laboratorium.
Metode ini banyak dilakukan pada pasien yang mengalami infertilitas dan sulit mendapatkan keturunan.
Minat masyarakat terhadap program bayi tabung IVF juga semakin meningkat, terutama di kota-kota besar.
Hal ini diperkuat dengan perkembangan program bayi tabung IVF yang cukup besar di Indonesia.
Morula Indonesia juga kerap melakukan sosialisasi edukasi seputar program bayi tabung kepada masyarakat luas melalui berbagai seminar.
Hal ini dirasa penting agar masyarakat memahami dan memaksimalkan.
Kesuksesan program bayi tabung IVF yang diikuti.
Beberapa hal perlu diperhatikan pasien pasangan suami istri dalam merencanakan kehamilan.
Di antaranya dengan menjalani perawatan peremajaan organ reproduksi.
Serta melengkapi kebutuhan nutrisi yang cukup dengan mengkonsumsi obat adjuvan atau suplemen sesuai preskripsi dokter.
CEO Morula Indonesia, Dr. Ivan Rizal Sini menjelaskan, hingga 24 tahun eksistensinya di Indonesia,
Terus menghadirkan pelayanan terbaik bagi kliennya.
Untuk meningkatkan pelayanannya, sejak 25 Juni 2022, Morula Indonesia menyediakan program penunjang bayi tabung IVF dan VIP Executive Lounge di Morula IVF Jakarta.
Lantai 2 gedung BIC 2 yang juga akan diimplementasikan di cabang lainnya secara bertahap.
tahu bahwa salah satu faktor yang memberikan kenyamanan dan juga trust kepada pelayanan adalah
Salah satu faktor yang memberikan kenyamanan dan juga trust kepada pelayanan adalah.
Bagaimana kita terus mendengarkan apa yang dibutuhkan pasangan.
Dengan dibukanya Executive Lounge di Morula Jakarta pada hari ini.
Ini adalah salah satu bukti kami bahwa bentuk customer journey fokus yang kita berikan kepada pasien.
Itu adalah merupakan salah satu poin utama dalam improvement yang kita lakukan.
Dr. Ivan Rizal juga mengaku selain didukung tim dokter dan tenaga medis berpengalaman,
Kehadiran Morula Indonesia juga dilengkapi dengan peralatan dengan teknologi terkini.

Teknologi yang kita miliki di Morula itu adalah suatu teknologi yang terus evolving, ya, berubah terus.
Dan kita lihat dari teknologi seperti IMSI untuk mengevaluasi sperma.
Kemudian juga teknologi di inkubator seperti time lapse technology.
Dan juga teknologi untuk analisa dari embrio yang tentu kita cek dari segi kromosom yang kita kenal sebagai PGTA atau pre-implantation.
Genetic testing for aneuploidy.
Ini adalah salah satu bentuk dari komitmen kami untuk bisa yang terdepan.
Untuk mengikuti kemajuan dari perkembangan teknologi di pengobatan reproduksi.
Morula Indonesia juga menghadirkan layanan holistic fertility treatment.
Dengan meluncurkan paket terapi acuvan reproduksi yang sangat berguna untuk peremajaan organ reproduksi wanita.
Paket layanan ini menunjang efektivitas program bayi tabung IVF.
Khususnya bagi pasien poor responder.
Termasuk pelayanan paket Platelet Rich Plasma PRP yang dikhususkan pengobatan.
Untuk mempertebal endometrium atau jaringan dinding rahim dan meningkatkan peluang kehamilan.
Kualitas dari cadangan telur yang ada. Kita melihat terapi yang bisa diberikan dalam waktu 2 bulan.
Dengan pemberian hormon, antioksidan, dan juga terapi tambahan yang berkaitan dengan improvement dari quality.
Itu dijadikan dalam satu paket yang ditawarkan kepada pasien.
Setelah membuka layanan VIP Executive Lounge di Morula IVF Jakarta.
Lantai 2 gedung BIC 2. Selama masa promosi berlaku, ditawarkan sejumlah paket pilihan.
Seperti paket terapi adjuvan reproduksi basic seharga 13 juta dari harga 16 juta rupiah.
Paket terapi adjuvant reproduksi Basic Plus ditambah dengan nutritionist doctor consult dan akupuntur treatment dengan
Harga promo Rp18.150.000 dari harga normal Rp21.150.000.
Serta paket PRP endometrium dengan 3 kali tindakan PRP ditawarkan dengan harga promo 10 juta rupiah dari harga normal 13 juta.
Pelayanan Morula Indonesia mendapat respon positif di tengah masyarakat.
Baca artikelnya kan rata-rata tuh semuanya berhasil ya. Terus kita mindsetnya ya udah dengan usia kita yang udah terlalu lama.
Sudah 5 tahun pernikahan kita. Jadi kita lanjutin, oke lah kita coba bayi tabung aja gitu.
Karena kan dengan aktivitas sekarang kan, terus hidup juga udah lumayan lama lah untuk nunggu-nunggu gitu.
Jadi ya udah kita coba cari solusinya. Dan dokter-dokternya kan hebat-hebat kan.
Dan mungkin ini solusi terbaik ya.
sejak kehadirannya di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kini telah memiliki 10 cabang klinik Morula Indonesia yang terbesar di berbagai kota di tanah air.
Punya 10 klinik bayi tabung di seluruh Indonesia.
Dan tahun 2021 kami melayani program hampir sekitar 6.000 program siklus bayi tabung di Indonesia.
Morula Indonesia merupakan bagian dari Bunda Medik Healthcare System.
Yang fokus dalam pengembangan klinik fertilitas Morula IVF di tanah air.
Morula Indonesia telah menjadi salah satu klinik fertilitas terbesar di Indonesia.